Jaya. Ling ling ling ling kekasihku.
Iya, tapi kan dibalikin.
Kalau beginiin kan tergores, terluka, sakit.
Oh, lu bunuh gua?
Masa sama teman mau ngebunuh?
Saya kerja sama siapa?
Ini kerjaan tidak efektif.
Aneh. Gus, kita kerja di sini jadi keamanan, ngamanin rumah.
Bukan ngamanin pasar. Ya.
Ya tapi bosen, Jai, bosen, bosen.
Lemes banget lo, kerja bareng sama gua. Apa
Ribut bareng juga.
Gua. Udah, kita jadi babi aja supaya tidak bosan.
Makan, dimakan segala macam ada di sini makan, nggak bosen, nggak jenuh. Eh, Kus, kita kerja di sini suruh.
Jagain babi ngepet, masa kita jadi babi? Jai, lu pikir kalau datang babi satu, kita jadi babi.
Dua dilawan kalau datang. Tuh, kalah pan sama ngongkok dua. Lu bisa banget ngomong lu. Udah sekarang karena
Lu komandan gua ngikutin bagaimana kata lu. Nah begitu nurut. Kalau kita jadi babi mah nggak kelihatan.
Orang. Segala sesuatu harus kompor. Kompak. Kompak. Oke. Ya. Ling ling ling ling, oke kasihku. Tengah petik. Tuh gelap, Jay. Gua kelagap aja celengan.
Darah lincah tetanggaku. Siap. Ah. Halo, siap.
Iya.

Begini kalau sudah jadi babi, mata pun jadi terang. Tuh.
Rumput pun jadi roti.
Seperti singkong, seperti makanan yang tidak akan melaparkan perut kita. Enak juga jadi.
Ya iya. Ayo kita patroli, kita keliling. Kemon, Jai. Poek. Poek kodok itu.
Cepat. Ya dulu apa? Aman kan, Gus? Aman terkendali, Jai. Ayo. Ayo, Gus, sekarang kita Jai.
Ah, kelihatannya aman nih. Gua gasak sekarang nih.
Jalan-jalan di tengah.
Kalau kagak ada payung, pakai aja papan.
Biar ngepet tetap aman, jaga lilin jangan sampai ketiduran, Ran.
Enak aja lu masuk tanpa izin. Kita sebagai babi jangan saling.
Ayo. Oh, enak aja lo. Anda memasuki daerah perbatasan kekuasaan kita.
Buju buneng dah. Rupanya udah ada si tolol sama si Togok sama ini nih.
Pocolongok bin Dogel. Iya, maaf deh, maaf kalau begitu. Abisnya aye kira.

abisnya ayo kira daerah sini
Taunya udah ada. Ya udah deh, kalau gitu maaf ya.
Aye mau operasi dulu di daerah lain.
Emas belum ada, duit belum ada, belum ada apa-apa. Tuh air udah gelebuk-gelebuk.
Jangan-jangan si Bang Parman dalam bahaya.
Kata saya juga apa? Jadi babi, jadi aman terkendali. Coba tuh kan keusir.
hai astaghfirullah taww suddenly
Nyuruh gua ngepet di rumahnya si Cebol. Di sono itu.
Udah ada dua babi preman.
Babinya sangar-sangar.

Babi preman. Alah, kenapa abang kagak ngelawan? Gue aja dulu waktu ngepet, waktu gue lari, waktu ketemu sama babi nenek-nenek peot sama kakek-kakek ompong, abang marah-marah. Nah, abang sendiri gitu, gimana sih?
Eh, Tin, udah dong, mulut lu jangan nyeroeng aja kayak klakson truk, ame ngebroet kayak orang kecepirit.
Eh, dasar poncolongok. Kalau waktu itu yang lo hadepin udah jelas-jelas kakek-kakek sama nenek-nenek yang bau tanah sama bau lumpur.
Lo serodok aja udah berantakan kayak boneka lilin.
Nah ini gue gimana mau nyerodok mereka?
Mereka ini nih, asal lo tahu ya, itu babi itu sangar-sangar, babi preman.
Gimana caranya gue ngelawan? Mendingan gue ngiprit aja.
Ah, udahlah. Emang gua udah apes aja hari ini.
Coba kayak dulu. Gue udah ngepet, berhasil. Ketemu ame Dewi Ular yang cakep, ame bohainya kayak penari India.
Jadi abang satu selera sama si Kuntet.
Ulet. Eh, abang sih cocoknya, senengnya sama ulet bulu. Makan tuh ulet bulu, biar gatel-gatel sekalian.
Ye, ini nih kayak dasar lu.
Iya, harta saya lagi banyak ini di kamar.
Saya nggak mau kejadian lagi diambil sama babi ngepet.
Saya pengen cek, dua centeng baru ini kerja apa enggak ini malam, ha?
Cek dulu ini mesti.
cek dulu ini mesti
Ke mana centeng-centeng ini? Disuruh jaga nggak jaga.
Babi ngepet sudah saya usir, Bos.
Babi ngepetnya udah saya giring, Bos.
Indak.
Bungut mau babi ngepet. Bonus, bonus, bonus, bonus.
Dasar babi ngepet.
dasar babi ngepet bresek
Stop dulu, jangan dulu tembak.
Saya Jaya, Bos, centeng di sini.
saya bunuh kamu
Lu jadi begini laporan ngedujut babi.
iya saya juga tidak sadar
aduh ampun ampun
Saya.
aduh ampun ampun